Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dua siswa sekolah dasar di Ciamis lolos dari percobaan penculikan.
Setelah melawan dan loncat dari sepeda motor pelaku.
Pelaku berpura-pura menjadi pegawai sekolah dan meminta korban untuk mengikutinya.
Korban yang syok berhasil diselamatkan warga.
Sierra Salsabila dan Pepi Raulia warga Desa Nasol,
Kecamatan Cikoneng, Kabupaten Ciamis.
Masih syok saat dibawa warga untuk mendapatkan pertolongan.
Kedua siswa ini ditemukan di Jalan Cimanggu, Desa Linggasari,
Kecamatan Ciamis, Rabu siang.
Sesaat setelah lolos dari percobaan penculikan oleh orang tidak dikenal.
Kejadian berawal ketika korban baru selesai mendaftarkan diri.
Ke salah satu sekolah menengah.
Pertama di Ciamis dan berpamitan pada orang tuanya untuk jalan-jalan ke Toserba.
Tidak lama lalu dihampiri seorang pemuda yang mengaku sebagai pegawai sekolah tempatnya mendaftar.
Pelaku meminta korban untuk ikut naik motor dengan modus minta bantuan korban.
Untuk membawakan snack guna keperluan konsumsi penerimaan siswa baru.
Namun setelah sadar pelaku berniat jahat,
Karena dibawa ke daerah yang sepi,
Kedua korban minta diturunkan.
Namun pelaku malah mengancam sehingga.
Korban menjerit dan berusaha loncat dari motor.
Beruntung motor dalam kondisi pelan sehingga korban tidak mengalami luka.
Karena kedua korban menjerit keras,
Pelaku panik dan langsung kabur.
Namun sempat merampas tas korban yang berisi uang dan handphone.
Pokoknya aku pulang sekolah mau makan ke Jogja.
Jogja, terus teh nungguin temen dulu.
Dulu, terus teh ada pemuda yang itu mau antar Sok bahasa Sunda. Motor.
Ya? Iya, pakai motor.
Mau nganterin snack ke SMP 1.
Setelah melaporkan kasus percobaan penculikan kepada petugas,
Warga kemudian mengantarkan korban ke orang tua masing-masing.